Setelah absen selama 2 tahun akibat pandemi, Pekan Raya Jakarta atau PRJ dalam rangka merayakan ulang tahun Jakarta ke-495 tahun.
Kembali digelar di Gedung JI Expo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Kuliner kerak telur merupakan salah satu kuliner khas Betawi yang selalu hadir di acara perayaan ulang tahun kota yang dahulu dikenal dengan nama Batavia tersebut.
Puluhan pedagang kerak telur pun berderet menjajakan makanan khas Betawi tersebut di sepanjang jalan.
Di depan gerbang keluar masuk gedung JIExpo.
Penjual kerak telur di area PRJ tak hanya warga ibu kota, namun juga warga dari luar daerah.
Salah satu di antaranya adalah Iin, warga Sukahati Garut, Jawa Barat.
Pada PRJ kali ini, Iin berdagang kerak telur bersama 30 orang lain dari berbagai daerah di Garut.
Iin yang sehari-hari berprofesi sebagai pedagang tape dan bertani di Garut.
Mengaku selalu menjadi pedagang musiman kerak telur di PRJ Kemayoran saat sebelum pandemi.
Pada PRJ 2019 lalu, Iin mengaku dapat mengantongi laba sekitar 2 hingga 3 juta rupiah dari berjualan kerak telur di PRJ.
Kalau tahun ini dikarenakan udah dua periode kagak ada kan, jadi semuanya dibaruin modalnya.
Jadi nggak ada ini semua dari pikulan dari semacam apa itu dibeli.
Jadi makanya lumayan juga sih modalnya, lumayan juga.
Pembeli kerak telur di area PRJ datang dari berbagai kalangan, termasuk kaum milenial.
Kayak setahun sekali adanya.
Yang ditunggu-tunggu PRJ itu sebenarnya kerak telur kan.
Iya, soalnya sampai jalan-jalan tuh masih banyak banget.
Sama rasanya autentik gitu kan. jarang
Lucu sih sebenarnya, jarang.
Cara masaknya kayak gitu.
Iya benar, lucu.
Acara PRJ di Gedung JI Expo Kemayoran, Jakarta Pusat digelar mulai 9 Juni hingga 17 Juli mendatang.
Dengan jam buka pukul 15.
Hingga 22 pada Senin hingga Jumat.
Dan pukul 10 hingga 22 malam pada Sabtu dan Minggu.